Soekardi adalah Ketua RT 10 RW 2 Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dalam menjalankan tugasnya, pria 71 tahun ini menjadi garda terdepan dalam membina dan mengawasi kegiatan.
Serta berhadapan langsung dengan masyarakat.
Soekardi juga menjadi jembatan aspirasi antara masyarakat dengan pemerintah daerah.
Senangnya karena kita di masyarakat kita bergaul.
Dikenali masyarakat.
Nggak di sini aja, masyarakat seluruh RT dari 1 sampai 10 kita kenal.
Karena banyak pertemuan kan di kelurahan.
Ada arisan keluar RT ada juga, ya macam-macam lah.
Lansia ada juga.
Jadi alhamdulillah tuh berkah aja kita ngerjain begitu.
Nggak ada sukanya ada, dukanya nggak ada.
Dukanya sedikit lah gitu.
Kita dipanggil gitu kan.
Tapi nggak ada masalah apa.
Apa?
Masalah berat lah gitu lah.
Selama 20 tahun.
Sukardi menyebut perpanjangan masa jabatan pengurus RT dinilai dapat membuat kinerja kepengurusan lebih berkembang.
Dalam meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Ini kalau seandainya dia tahun sekarang nggak berkembang, mungkin tahun besok. Gitu. Tahun besok.
Jadi kan kayak musrenbang gitu kan, itu kan ada juga dari sini kan ada juga peraturan itu.
Ya paling RT lah yang ini yang dipanggilkan mengenai lingkungan.
Bangun apa yang mau dibangun, bagian apa, kerja bakti segala gitu kan.
Itu RT harus keluar waktu itu.
Ini udah pandemi 2 tahun nggak ngapa-ngapain.
Tapi bagus lah.
Saya bilang nggak apa-apa, Mbak, untuk menjabat RT.

Peraturan Gubernur Nomor 22 Tahun 2022 tentang Rukun Tetangga dan Rukun Warga dalam pasal 28.
Soal masa jabatan RT dan RW, menulis masa jabatan pengurus RT atau RW adalah 5 tahun.
Terhitung sejak ditetapkannya keputusan lurah.
Dalam pergub tersebut juga menulis,
Seseorang boleh menjabat sebagai pengurus RT atau RW hanya maksimum 2 kali masa jabatan berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Perpanjangan RT sudah dikeluarkan pergubnya.
Pergub 22 tahun 2022.
Pada aturan Permendagri ya.
Jadi kami di provinsi itu mengikuti kebijakan aturan dari pemerintah pusat ya.
Sudah diatur ya.
Mei sudah.
Itu kebijakan yang diambil oleh pemerintah pusat yang kami di tingkat provinsi harus melaksanakan dan menindaklanjutinya. Ya.
Tentu bagi RT RW nanti yang dipilih setelah tanggal 17 Mei itu berlaku 5 tahun.
Kecuali yang selesai sebelum 17 Mei.
Dalam Peraturan Gubernur Nomor 171 Tahun 2016 Pasal 33.
Masa jabatan pengurus RT RW dibatasi hanya 3 tahun.
Dalam pergub baru,
Pengurus RT atau RW dinyatakan berhenti sebelum habis masa jabatan jika meninggal dunia.
Tidak dapat melaksanakan tugas selama 6 bulan berturut-turut hingga melakukan larangan yakni tindakan tercela.